Baik, sementara itu menjadi peserta pemilu 2019 merupakan salah satu prestasi bagi Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Kampanye di media sosial akan digalakan sebagai salah satu strategi perolehan suara.
Dan berikut wawancara produser lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan dengan Ketua Umum PSI Grace Natalie.
Setelah resmi menjadi salah satu peserta pemilu 2019 mendatang, salah satu partai baru yang baru akan bertanding.
Dan bertarung di pemilu 2019 mendatang adalah Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Dan pada malam hari ini PSI mendapat nomor urut
Lalu sebenarnya apa arti nomor urut 11 dan bagaimana strategi dari partai yang didominasi oleh anak muda ini?
Sudah bersama dengan saya Ketua Umum dari PSI yakni Grace Natali.
Halo, selamat malam Mbak Grace. Mbak Grace boleh diceritakan nggak ini akhirnya mendapatkan nomor urut 11.
Tadi saya sudah lihat sudah ada yang memegang kertas 11 begitu ya. Ini apa sih arti nomor 11 bagi PSI?
Semua nomor buat kami bagus, karena yang penting adalah substansinya, apa yang kami mencoba tawarkan kepada publik Indonesia.
Dalam rangka mengubah atau memperbaiki politik Indonesia.
Tapi nomor 11 mengingatkan kami kepada tim sepak bola yang isinya 11 orang, bahkan lebih sebenarnya.
Tapi yang bermain di lapangan adalah 11 orang, di mana yang diutamakan adalah teamwork atau kerjasama tim.
Tanpa teamwork yang baik, kita nggak akan pernah bisa goal, nggak akan pernah bisa memenangkan pemilu.
Dan memang itulah kondisi PSI sejak awal berdiri 3 tahun yang lalu.
Kami bisa ada sampai dengan hari ini menjadi peserta pemilu 2019 adalah buah dari kerjasama tim dari semua pengurus.
Mulai dari level kecamatan sampai level kabupaten kota, provinsi dengan pusat.
Semuanya pemain kunci, semuanya harus bermain dengan satu irama.
Jika tidak, nggak mungkin kita akan bisa menjadi peserta pemilu 2019.
Dan ini akan menjadi semangat ini akan terus kita bawa.
Karena kita butuh partisipasi semua orang, nggak hanya pengurus, tapi juga seluruh rakyat Indonesia yang haus pengen melihat politik Indonesia.
Jadi lebih baik, ayo gabung, support perjuangan kita.
Karena di PSI mekanisme perekrutan untuk menjadi calon legislatif dan pengurus jelas, profesional dan transparan.
Dikawal oleh panitia seleksi independen dan seluruhnya kita siarkan di media sosial atau platform-platform media sosial milik PSI.
Jadi semua orang bisa melihat dengan jelas kalau ada seseorang yang mendapatkan tiket caleg, kompetensinya seperti apa.
Ketika diseleksi, kualitasnya seperti apa?
Kita mau membuka semua ruang-ruang gelap yang selama ini dilakukan oleh dan menjadi praktek yang wajar, yang lazim dilakukan oleh partai-partai politik pada umumnya.
Dan ini salah.
Dan itu didominasi oleh anak muda. Ini apa sih yang mau dicapai dari 2019 nanti?
Kami ingin memenangkan pemilu, Mbak.
Memang ini pemilu PSI yang pertama kali kita ikuti.
Tapi kami optimis ketika kita bisa menyajikan orang-orang yang terbaik dengan kompetensinya di bidang masing-masing.
Kita bisa memberikan tawaran yang tidak dimiliki oleh partai lain yang selama ini perekrutannya mohon maaf nggak jelas.
Kita nggak pernah tahu orang yang ada di kertas suara itu bagaimana asal muasalnya mereka bisa ada di kertas suara, kompetensinya apa.
Semuanya tidak jelas.
mereka sehari hari datang gak sih ke dpr

Saya dengar banyak yang masuknya cuma 2.
Sampai 3 hari dalam seminggu.
Itu pertanggungjawabannya seperti apa? Kita nggak pernah tahu.
Kita ingin merubah semua itu mulai dari perekrutan yang akan kita buat terbuka semuanya. Pertanggungjawaban mereka nanti ketika mereka menjadi wakil rakyat juga ada.
Kita gunakan teknologi informasi agar mereka bisa selalu up to date, setiap hari punya pertanggungjawaban ke publik, bukan 5 tahun sekali.
Dan dengan itu kami sangat optimistis kita bisa menjadi pemenang pemilu.
Capresnya sendiri.
Siapa capres yang dicalonkan?
Kita belum bisa katakan sekarang, tapi mekanisme sama.
Kita akan gunakan, kita akan tanya, kita jajak pendapat dengan seluruh anggota dan konstituen PSI.
Sekarang ini bagaimana skemanya?
Apakah akan mengusung Presiden Jokowi kah atau sebelum akhirnya mengusung capres sendiri?
Sejak partai-partai belum ada yang menyatakan dukungan kepada Pak Jokowi.
Kami sudah lebih dahulu, bahkan sebelum PSI resmi sebagai sebuah partai.
Legalitasnya belum kita dapatkan, kita sudah ketemu dengan Pak Jokowi dan menyatakan dukungan.
Dan kami lihat Pak Jokowi benar-benar bekerja.
Beliau berani untuk menjalankan atau membangun proyek-proyek infrastruktur yang kita tahu.
Realisasinya butuh waktu yang panjang, butuh komitmen, butuh kepastian hukum.
Dan memang hasilnya tidak bisa dengan seketika kita lihat.
Beda dengan bagi-bagi.
Uang bantuan langsung tunai. Tapi beliau berani lakukan itu.
Dan oleh karena itu kita support Pak Jokowi sebagai capres yang terbaik untuk saat ini.
Dan kita akan lakukan dengan semua yang PSI bisa lakukan.
Dengan kita akan buat campaign-campaign positif, materi-materi yang kreatif dan sebagainya.
Optimis, optimis Cila, karena kami menetapkan target berdasarkan apa yang ingin kita capai.
Apa yang kita butuhkan untuk memperbaiki Indonesia.
Kalau kita menetapkan target hanya dengan apa yang kita
Lihat saat ini, maka dunia nggak akan pernah lihat listrik.
Nggak akan pernah pesawat terbang, Indonesia nggak akan meraih kemerdekaan.
Kalau kita hanya menetapkan target berdasarkan apa yang kita lihat saat ini.
Target itu haruslah sesuatu yang ingin kita capai dan kita berusaha untuk mencapai targetnya.
Terima kasih banyak, Mbak Grace, mudah-mudahan semangat ini akan terus ada ya sampai nanti.
atau mungkin sampai psi masih ada
Mungkin sampai PSI masih ada. Terima kasih banyak, Mbak.
Grace. Terima kasih banyak.
Demikian wawancara saya dengan Ketua Umum dari PSI, Grace Natalie.
Diharapkan memang kontestasi pemilu 2019 ini akan berjalan dengan baik, jujur dan juga adil.
Priscila Dauhan, Jakarta.